Kasus narkoba Bali 9 bermula 13 tahun lalu, tepatnya pada April 2000.
Awal mula kasus ini terbongkar ketika 4 warga Australia tertangkap tangan.
Tengah membawa 8 kg heroin di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Kasus Bali Nine merupakan salah satu kasus narkotika terbesar di Indonesia selama beberapa dekade terakhir.
Kasus yang melibatkan 9 orang warga Australia berawal pada 17 April 2005.
Kepolisian Federal Australia mengklaim bahwa penangkapan ini berdasarkan informasi yang diberikan kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Kala itu sebanyak 4 warga Australia tertangkap tangan di Bandara Ngurah Rai.
Tengah menyelundupkan 8 kg heroin ke negeri kanguru itu.
Mereka adalah Martin Stevens, Rene Lawrence, Scott Rush, dan Michael Zuga.
Keempat orang ini menyembunyikan heroin dengan mengikatnya ke badan.
Pada hari yang sama, tiga orang juga ditangkap di Hotel Maslati di dekat Pantai Kuta.
Dengan kepemilikan 300 gram heroin.
Sementara Andrew Chan dan Myuran Sukumaran ditangkap di bandara karena dianggap terkait dengan ketujuh orang yang telah ditangkap sebelumnya.
Setelah melaksanakan sidang perdana pada 11 Oktober 2015, 10 bulan pasca penangkapan.
Hakim memutuskan 7 dari 9 penyelundup dijatuhi hukuman seumur hidup.
Sementara bagi dua orang lain yang dianggap sebagai otak dari penyelundupan narkotika ini.
Yeni Andrucan dan Myuran Sukumaran dijatuhi hukuman mati.
Keduanya dianggap sebagai penyedia uang tiket pesawat dan penginapan para penyelundup.
Tak puas dengan keputusan hakim, tujuh dari penyelundup melakukan
Pada September.
Namun hukuman dari lima penyelundup malah diperberat.
Empat di antaranya diputuskan menjadi hukuman mati.
Ma kemudian memutuskan meringankan hukuman bagi keempatnya.
menjadi hukuman seumur hidup pada maret dua ribu delapan belas
Mei 2012, dua penyelundup yang dihukum mati Andrew Chan dan Myuran Sukumaran.
Memohon grasi pada Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Kejaksaan Agung pun memberikan penangguhan eksekusi mati hingga setahun.
Tahun demi tahun berselang, pemimpin Republik Indonesia pun berganti.
Keduanya mencoba peruntungan dengan meminta grasi kepada Presiden.
Namun pada Februari 2015 Jokowi dengan tegas menyatakan tidak akan.
Memberikan keringanan bagi pengedar narkoba dan narkotika.
Hal ini sebagai respon dari upaya demi upaya yang dilakukan pemerintah.
Australia yang terus meminta peringanan hukuman.
Diketahui Perdana Menteri Tony Abbott beberapa kali secara langsung menemui.
Presiden Jokowi sebagai upaya mencegah eksekusi kedua warga Australia itu.
Namun Jokowi terus bergeming, hingga akhirnya Andrew Chan dan Myuran Sukumaran.
Dieksekusi mati pada Rabu 29 April 2015.
sementara tan nguyen yang dihukum suatu hari
Seumur hidup meninggal ketika ditahan karena kanker perut pada Mei 2018.
Rene Lawrence yang akan dibebaskan pada 21 November merupakan satu-satunya.
Penyelundup yang diputus bebas dari kasus Bali Nine ini setelah mendekam selama 13 tahun.
Sebelumnya Lawrence dihukum penjara selama 20 tahun.
Namun Lawrence mendapat remisi pengurangan masa tahanan karena dianggap berkelakuan baik.